Meski laju penularan varian Omikron dinilai 3 kali lebih cepat dari varian Delta,
Tingkat kesembuhan juga dinilai paling tinggi.
Sehingga Kementerian Kesehatan menilai beban fasilitas kesehatan.
Belum menunjukkan angka peningkatan yang signifikan dibanding varian Delta.
Data Kementerian Kesehatan menunjukkan total kasus COVID.
Akibat penularan varian Omikron di Indonesia pada hari ini.
Mencapai 3.100 kasus.
Sebanyak 1.600 di antaranya merupakan pelaku perjalanan luar negeri.
Dan 1.200 adalah transmisi lokal.
Kita tidak melihat beban vaskes yang begitu besar.
Seperti yang terjadi pada waktu varian Delta.
Nah, ini juga yang menjadi tentunya pembelajaran kita ya.
Bahwa kemungkinan Omikron ini juga akan bisa mencapai puncak kasus yang sama.
Tetapi kebutuhan untuk perawatan.
Rumah sakit atau kasus-kasus berat itu jauh lebih sedikit ya.
Tetapi tetap harus menjadi kewaspadaan kita.
Karena jumlah orang yang sakit ini kan jauh lebih banyak daripada varian Delta.
Nah, ini artinya harus kita pastikan.
Kalau kemudian jumlah orang yang lebih banyak jatuh sakit,
Kemungkinan untuk membutuhkan perawatan itu tetap akan ada.
Dan tetap mungkin jumlahnya akan banyak juga.
Karena memang secara jumlah penambahan Omikron.
Yang 3 kali lebih cepat membuat orang lebih cepat tertular ya.
Artinya kalau delta itu hanya 1.000,
Kalau Omikron mungkin menjadi 3.000 begitu ya.
Belajar dari varian Delta tahun lalu,
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan telah menyiagakan fasilitas kesehatan.
Di rumah sakit rujukan seluruh Indonesia.
Termasuk ketersediaan ruang isolasi dan tempat tidur pasien.
Varian Omikron diperkirakan mencapai puncaknya pada akhir bulan Februari.
Kenaikan pada bor atau keterisian.
Ketersediaan tempat tidur juga mulai terlihat seiring dengan kenaikan kasus.
Rata-rata BOR rumah sakit rujukan di tingkat nasional sebesar 13,89%.
Dengan DKI Jakarta sebagai penyumbang tertinggi.
Yaitu mencapai 52%.
Disusul Banten 22%.
Dan Jawa Barat 16%.
Sebanyak 30 provinsi di Indonesia.
Masih dapat mempertahankan BOR di bawah 10%.
Pemerintah mengantisipasi lonjakan pasien positif.
Yang membutuhkan perawatan rumah sakit.
Dengan meningkatkan jumlah tempat tidur untuk pasien COVID.
Hingga mencapai total 10.996 tempat tidur di ruang isolasi dan ICU rujukan.
Meski demikian, masyarakat perlu menerapkan kembali disiplin pengetatan perlindungan diri.
Di sisi lain, pemerintah terus berupaya menuntaskan program vaksinasi.
Terutama untuk kelompok rentan seperti lansia serta kelompok anak-anak. Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.